Sebanyak 30 orang warga Kelurahan Wijaya Kusuma, Grogol, Petamburan, Jakarta Barat terkonfirmasi
Positif COVID-19 lewat tes swab. Tes swab yang mereka jalani buntut dari seseorang yang mengalami
Sesak napas akut usai mengikuti acara tahlilan di salah satu rumah warga. Pihak kelurahan pun
Melakukan tracing. 94 warga yang diketahui mengikuti acara tahlilan maupun yang sempat
Kontak dengan korban menjalani tes swab pada 17 Juli lalu. Hasilnya 29 di antaranya dinyatakan
Positif COVID-19. Namun, dari jumlah tersebut, 7 di antaranya kabur saat petugas akan mengevakuasi.
Ke rumah sakit rujukan pasien COVID-19 Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta Pusat. Wakil Bupati
Baru, Sulawesi Selatan, Nasrudin terkonfirmasi positif COVID-19. Nasrudin mengalami demam tinggi.
Setibanya dari Masamba dalam rangka membawa bantuan kemanusiaan bagi korban banjir bandang.
Setelah melakukan tracing terhadap keluarga dan rekan yang sempat kontak, 5 orang dinyatakan
Reaktif lewat rapid test dan saat ini tengah menunggu hasil tes swab. Meski demikian, aktivitas
Di kantor Bupati baru masih berjalan normal.
darussalam ponorogo jawa timur dinyatakan sembuh dari covid sembilan belas
Santri Pondok Modern Gontor Darussalam, Ponorogo, Jawa Timur dinyatakan sembuh dari COVID-19.
Acara penyambutan pun digelar pihak pondok pesantren. Mereka kembali ke Ponpes Kampus 2 dengan
Menggunakan dua armada bus milik pesantren pada Rabu siang. Sebelumnya, ke-40 santri ini dirawat di
Rumah Sakit Lapangan Indrapura, Surabaya. Meski telah dinyatakan sembuh, mereka akan tetap menjalani
Karantina pasca perawatan di rumah sakit. Saat ini, tersisa 11 orang santri positif COVID-19 yang masih
Dirawat di Rumah Sakit Lapangan Indrapura.
Tim Liputan CNN Indonesia.